Petugas kepolisian bersama petugas Transjakarta berusaha mengevakuasi tubuh.
Seorang wanita yang tersangkut di kolong bus Transjakarta di Jalan MH Thamrin, Jakarta.
Pusat, Minggu pagi. Wanita pengendara sepeda motor tewas dengan luka parah di bagian kepala.
Akibat tertabrak bus Transjakarta rute Blok M Kota. Kecelakaan bermula saat korban sedang
Berkendara dari rumahnya di kawasan Sunter menuju Senayan. Saat melintasi Jalan MH Thamrin,
Ia tiba-tiba terjatuh. Petugas menduga korban hilang kendali. Jadinya tuh kita mau ke arah.
Senayan, ke arah Senayan. Nah, tapi pas saya mau ke arah Senayan itu saya ngelihat teman saya. Saya
Ngeliat motor teman saya kayak ngenalin, terus saya berhenti, beneran teman saya gitu. Itu dalam rangka
Apa tuh di Senayan tuh? Apa? Dalam rangka apa ke Senayan? Oh, saya mau Sunmori pagi aja.
Setelah dievakuasi dari kolong bus, jasad korban langsung dibawa ke kamar jenazah Rumah Sakit.
Cipto Mangunkusumo, Jakarta. Kasus kecelakaan itu kini ditangani aparat.
Ditlantas Polda Metro Jaya.
Sementara itu di bawah Jalan Layang Ciledug Petukangan Tangerang, Banten, sebuah bus Transjakarta
Menabrak pembatas jalan pada Minggu sekitar pukul 5.30.
Waktu Indonesia Barat.
Warga menduga peristiwa itu terjadi karena pengemudi mengantuk.
Dan kehilangan kendali.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini karena bus yang menuju
Puri Beta Ciledug tersebut tak mengangkut penumpang.
Namun tumpahan bahan bakar menyebabkan sejumlah pengendara.
Sepeda motor sempat tergelincir.
Petugas pemadam kebakaran sudah dikerahkan untuk membersihkan.
Jalur dari tumpahan bahan bakar.
Antrean panjang kendaraan sempat terjadi hingga putaran kolong jalan tol.
Tim Liputan CNN Indonesia.